Dengan serius, anak-anak usia 8 hingga 17 tahun ini melakukan latihan dribble dengan sejumlah variasi gerakan.
Sebagian besar dari anak-anak ini sebenarnya juga sudah berlatih di klubnya masing-masing.
Namun, keinginan untuk memiliki kemampuan penguasaan bola yang baik.
Membuat mereka menambah porsi latihan dengan bergabung di Handle Kui.
Kalau di klub lebih banyak ke pola.
Kalau di sini?
Didirikan Irfan Rizky sejak akhir tahun 2016 lalu,
Program yang diberikan di Handle Kui dipelajari Irfan lewat video-video tutorial latihan ball handling.
Yang dibelinya secara online dari Amerika Serikat.
Hal ini dilakukan karena di Indonesia belum ada standarisasi untuk pelatih yang khusus menangani pengembangan skill individu.
Sejauh ini di
Indonesia belum ada sertifikasi untuk trainer.
Kita sebutnya untuk private ini trainer, belum ada sertifikasinya.
Tapi biasanya kayak kita lihat apa orang yang datang sini berdasarkan kepercayaan mereka.
Kayak misalkan ada satu anak dari sini yang mereka main jadi juara.
Akhirnya informasinya dari orang tua ke orang tua, akhirnya mereka join.
Menu latihan untuk meningkatkan kemampuan ball handling dan skill individu.
Juga menjadi fokus di Pro.
yang diberikan adalah program yang diberikan oleh jokowi

Didirikan sejak bulan Juli lalu,
Beberapa pebasket nasional dan profesional Indonesia ikut berlatih di sini.
Untuk mereka, materi latihan diberikan dengan intensitas tinggi.
Menyesuaikan dengan situasi pertandingan sesungguhnya.
Yang aku tekankan lebih konsisten.
Setiap dia finishing harus konsisten.
Seperti tadi, kalau mereka belum sampai selesai drill aku, mereka harus konsisten.
Terus poin kalau mereka nggak masuk, mereka ulang dari awal.
Dapat semuanya skill individu.
Dapet, pressure-nya juga dapet, terus fisiknya juga dapet, jadi semuanya all in ya.
Dengan kayak gini kita bisa maintain lah, maintain kondisi juga.
Terus nge-push juga biar kita bisa berkembang sih lebih tepatnya.
Berbeda dengan di Handle Kui, program dan drill-drill latihan di Pro Handle Workout.
Disusun sendiri oleh Yohanes berdasarkan pengalamannya saat masih menjadi atlet basket.
Dengan segala kekurangan dan kelebihannya,
Munculnya trainer atau pelatih khusus pengembangan skill seperti ini.
Tentu diharapkan dapat memberikan pengaruh positif untuk perkembangan bola basket di Indonesia.
Ya menurut aku ini memperkaya lah, memperkaya, memperbanyak variatif untuk anak-anak berlatih.
apalagi kalau kita tahu ada anak anak yang masih umur tiga belas empat belas lima belas
Mulai dilatih, mulai gini akan pasti punya kemampuan yang lebih sih.
Satu hal yang harus diingat dalam olahraga.
Tidak ada yang instan. Prestasi hanya bisa diraih lewat kerja keras dan proses yang panjang.
Erlangga Wisnuaji, Nedi Pranedia, Jakarta.